Seperti biasa, sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Minggu 26 Mei 2024 bersama saya Aisyah Maria Putri.
Berita pertama, Sahabat Kompas TV, Polda Jabar merilis hasil pemeriksaan terhadap Pegi Setiawan.
Yang menjadi otak pembunuhan Vina dan Eki.
Saat ini Pegi Setiawan telah resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Setelah menemukan sejumlah barang bukti serta mendapatkan pengakuan dari para saksi,
Akhirnya Pegi ditetapkan sebagai tersangka.
Polisi mengumpulkan sejumlah barang bukti berupa kartu identitas dan surat riwayat pendidikan PS.
Selain itu, berdasarkan pengakuan dari para saksi, ada dua orang lebih menyebut bahwa saksi melihat keberadaan PS saat kejadian.
PS disebut sebagai otak pembunuhan karena dirinya lah yang merencanakan pembunuhan Vina dan Eki.
Vina ke flyover dan meninggalkannya.
Berdasarkan keterangan dari saksi pada tanggal 20 Mei 2000.
Kemudian 22 Mei 2000.
Dan 25 Mei 2025.
Yaitu menyuruh dan mengejar korban Rizky.
Dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat.
PDIP menggelar penutupan Rakernas yang telah diselenggarakan selama 3 hari berturut-turut.
Mulai dari tanggal 24 hingga 26 Mei 2018.
Ketua DPP PDI Perjuangan, Puan Maharani membacakan rekomendasi Rakernas dalam acara penutupan Rakernas PDI Perjuangan yang kelima.
Ada 17 rekomendasi yang dibacakan oleh Puan Maharani.
Di hadapan Ketua Umum Partai PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri dan seluruh kader partai.
Beberapa rekomendasi yang dibacakan adalah terkait dengan sikap partai ke depan.
Yang memilih untuk melaksanakan fungsi kontrol dan penyeimbang dalam pemerintahan baru.
Dan hanya bekerja sama dengan pihak yang memiliki agenda reformasi.
Rakernas 5 partai mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo dan Profesor Mahfud MD.
Dan tentunya kepada PDI Perjuangan.
Jemaah haji Indonesia sakit sehingga harus dirawat di Klinik Haji Indonesia dan rumah sakit di Arab Saudi.
Bahkan 15 jemaah haji meninggal dunia karena kelelahan dan serangan jantung.
Memasuki hari ke-15 masa kedatangan jemaah haji di Tanah Suci Mekah dan Madinah,
Jumlah jemaah yang dirawat di klinik kesehatan haji ada 30 orang.
Rata-rata sakit pneumonia, jantung, dan diabetes.
Beberapa harus dirujuk rumah sakit di Arab Saudi.
Selain jemaah sakit, saat ini sudah ada 15 jemaah haji yang wafat.
Rata-rata jemaah wafat karena serangan jantung.
Pihak penyelenggara ibadah haji akan membadal hajikan jemaah yang wafat.

Dengan badal haji, kami dari daerah kerja.

Telah mendata yang bersangkutan untuk kita masukkan sebagai badal haji.
Dan kita akan menyiapkan petugas badal haji untuk yang bersangkutan.
Nanti juga setelah badal haji dilaksanakan, kita akan menerbitkan sertifikat badal haji untuk almarhum.
Jadi almarhum tetap mendapatkan hak untuk melaksanakan ibadah haji.
Yang sudah kami persiapkan dengan petugas-petugas yang kompeten di bidangnya.
Nah, Sobat Kompas TV, itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Maula Putri pamit undur diri.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini.

Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.